Sabtu 15 Februari genap 14 hari masa observasi WNI yang dievakuasi dari Wuhan, China.
Pemerintah pun telah menyusun skenario penjemputan dari Natuna.
Sabtu besok pemerintah akan menyiapkan 3 pesawat TNI AU untuk menjemput WNI yang selesai diobservasi.
Tiga pesawat itu terdiri dari dua unit Boeing 737 dan satu Hercules.
Turut dalam rombongan penjemputan nantinya sejumlah pejabat pemerintah seperti Panglima TNI, Menteri Kesehatan, dan lainnya.
Di Natuna, para WNI akan menjalani pemeriksaan kesehatan terakhir sebelum diterbangkan ke Jakarta pada siang harinya.
Selanjutnya di Halim, para WNI rencananya akan disambut perwakilan pemerintah daerah dan anggota DPR.
Tetapi pekerjaan kita belum selesai karena kemudian saya harus melakukan disinfeksi.
Kembali hanggar yang dipakai kemarin, kemudian menata kembali seluruhannya.
Karena kemudian ini akan kita coba untuk kita close sampai dengan 3 hari atau sampai seminggu.
Dalam kondisi yang seperti sekarang setelah kita disinfeksi.
Baru setelah itu nanti kita akan berbicara tentang bagaimana menata ulang.